Ya, kita ke informasi selanjutnya.
Seorang pria ditemukan tewas mengenaskan tak jauh dari tempat wisata Kenjeran Park, Surabaya, Kamis pagi.
Diduga pria tanpa identitas ini adalah korban pembunuhan karena ditemukan 20 luka tusuk di leher dan tubuhnya.
Warga di sekitar Jalan Sukolilo Lor, Surabaya Kamis pagi digegerkan dengan penemuan sesosok mayat dengan kondisi bersimbah darah.
Pria yang diduga berusia sekitar 45 tahun ini pertama kali ditemukan warga di sekitar di pintu masuk makam sekitar 50 meter dari tempat wisata Kenjeran Park.
Saat ditemukan, jenazah korban tergeletak di selokan dangkal dengan darah yang berceceran di pinggir jalan.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara, diduga korban tewas dibunuh setelah di tubuh korban terdapat sekitar 20 luka tusuk di leher, tangan, serta dada.
Sementara korban dibunuh di tempat lain dan kemudian dibuang.
Di lokasi kejadian untuk menghilangkan jejak.
Pasalnya ceceran darah di lokasi penemuan sangat sedikit.
Guna melengkapi hasil penyidikan, jenazah korban yang belum diketahui identitasnya ini.
Dievakuasi ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Sutomo untuk diautopsi guna mengetahui penyebab pasti kematian korban.
Ditemukan mayat seorang laki-laki dalam kondisi sudah meninggal dengan ada bekas luka, seperti ada benda tajam, luka.
Kasus dugaan pembunuhan ini kini ditangani oleh Satuan Reserse Kriminal Polsek Kenjeran dan Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Agar bisa segera terungkap.